Ya, film merupakan salah satu bentuk karya seni universal yang mampu dinikmati beragam khalayak dunia.
Film yang muncul dari sebuah ide kreatif pun menjadi salah satu industri yang mampu mengharumkan nama Indonesia.
Lewat bakat dan ide-ide brilian, sineas-sineas muda tanah air kini kian berkibar dan menembus pasar mancanegara.
Insight kali ini khusus menghadirkan mereka yang telah bekerja keras lewat industri sinema dan berhasil mengantar Indonesia ke mata dunia.
Inilah Insight bersama saya, Desi Anwar.
Berkiprah di kancah Hollywood dan mengharumkan nama Indonesia tentunya menjadi kebanggaan tersendiri bagi aktor Joe Taslim.
Nah, seperti apa kisah di balik kiprahnya dan sejauh mana tantangan yang harus dihadapinya?
Kita langsung saja berbincang bersama Joe Taslim.
Hai Jo, tos dulu.
Terus terang, Joe, kalau kita bicara soal Star Trek, ini bisa jadi satu episode sendiri.
Saya tuh sudah nonton Star Trek dari umur saya masih kecil ya.
Pokoknya Star Wars nggak penting lah.
Yang penting itu Star Trek termasuk film-filmnya.
Nah, Joe sendiri, congratulations, ikut bangga karena nanti Star Trek Beyond.
Akan dirilis bulan Mei ini ya.
Official trailernya Mei 20, tapi filmnya rilis di July.
July, oke. Kalau sneak preview dong.
Joe Taslim, aktor Indonesia di Star Trek, film Hollywood.
Pastinya ini film Hollywood kedua saya.
And seru banget sih pastinya pengalamannya di situ, ketemu teman-teman di ya kayak Chris Pine, Zachary Quinto.
And then ketemu dia, kerja bareng dia.
Jadinya pengalaman-pengalaman di set dari berangkat sampai selesai, kita semua we had so much fun.
Berapa lama total syutingnya?
Di Vancouver kemarin hampir 4 bulan.
Terus tapi bulan lalu sempat ke Los Angeles buat ada shoot tambahan couple days.
Dan sekarang udah final, it's wrap.
So I think sekarang udah dimasak di post production.
Tapi bisa ini nggak sedikit aja karakter yang dimainkan.
Karakter yang dimainin sebenarnya I can't really say anything.
Tanpa terlalu memberikan terlalu banyak spoiler ya.
Dari planet bumi atau dari luar angkasa?
Jadi emang akan banyak kejutan di situ.
Dan emang akan ada twist-twist yang bagus gitu.
Jadi emang sedikit pun kalau dikasih tahu akan ngerusak.
Cuman yang bisa di-share emang ini film film sci-fi pertama saya kan.
Dan sebelumnya belum pernah kalau syuting-syuting yang berbau planet, berbau yang ada alien, planet, terus teknologi-teknologi seperti itu.
Dan kita syutingnya emang technical banget.
Dan emang waktu saya syuting Fast nggak begitu lama waktu syuting.
Tapi di Star Trek lebih lama.
Biasanya di fest tuh kita cuma 9 jam.
Karena kita shoot ya real location, semuanya juga present present day gitu kan, modern life.
Tapi apa tantangan yang paling menarik ya?
Karena kan sci-fi kan biasanya banyak ininya lah, special effect dan lain sebagainya.
Sementara kalau Fast Furious kan lebih ke action ya.
Apa kira-kira yang highlight dari syuting sci-fi ini?
Highlightnya sih sebenarnya ya kita lokasinya sih.
Jadi lokasinya sendiri kita nggak familiar gitu.
Sebagai seorang aktor kan kita familiar tentang lokasinya.
Tapi nggak di luar angkasa kan lokasinya?
Atau banyak simulasi?
Ada semuanya sih.
Ada planet tersendiri, ada di dalam pesawat juga.
Which is track movie ya seperti itu.
Jadi itu sesuatu yang baru yang sangat-sangat challenging gitu.
Jadi kita harus kayak, oke, this is moving space, moving ship gitu.
Jadi secara pembawaan mainnya kita juga harus tahu kalau pada saat dia crash, pada saat dia mendarat, kita harus.
Ya karena pada saat kita di studio kan semuanya simulasi kan.
Ada beberapa set yang bergerak gitu setnya.
Tapi ada juga enggak.
Dan kita harus tahu kalau ada crash di sana.
Jadi ada green screen juga.
Green screen itu berarti imajinasi kita harus lebih baik kan.
Ada orang nembak, 20 orang nembak ke sini.
Dari segi aktingnya menantang.
Menantang karena kerja bareng sama ada Idris Elba, he's
He's a huge, huge actor lah sekarang ya.
Setelah dia menang SAG Awards dua piala di SAG Awards.
Dan dia sekarang emang lagi on top gitu.
Jadi secara acting saya belajar banyak sih.
Belajar banyak di film ini.
Banyak dapat pengalaman baru, banyak dapat masukan juga.
Pada saat kita lagi acting bareng.
Kayak sharing gitu.
It's so fun karena kerjanya kayak.
The teamworknya juga kayak.
Friendshipnya juga enak gitu.
Jadi kayak ada sesuatu ya.
Mereka bisa ngasih masukan juga.
Kita sharing dan director juga.
Dengerin gitu, kita diskusi bertiga gitu.
Me, Justin gitu kan.
Kayak gitu. Jadi Tapi ada semacam hierarki nggak dalam how they treat you kan?
Chris Pine, Zoe Saldana dan juga Idris Elba.
Notch. Merasa agak sedikit anak bawang nggak atau gimana?
Jujur malah enggak.
Karena mereka yang sangat humble sih.
Jadi pada saat sampai di Vancouver juga.
Kita langsung meeting dulu.
Kayak board meeting ceritain filmnya seperti apa gitu.
Dan saya ketemu sama semuanya.
Ya, ketemu sebenarnya.
Like, yeah, gitu. Tapi kan nggak bisa nunjukin.
Jadi kayak, oke, I'm an actor from Indonesia.
Jangan sampai kayak terlalu get excited.
And kayak lupa fokus.
Jadi ya ketemu semua ya salaman salaman.
Mereka tahu Indonesia itu di mana.
Tapi kayak masih.
Karena mungkin belum pernah ke situ sih.
Tapi Bali semuanya tahu.
Asal jangan mereka pikir bahwa Indonesia itu.
Adalah bagian dari Bali ya biasanya.
Dan makanya di situ juga ada message seperti juga.
Pada saat yang kayak teman-teman yang kayak nggak tahu.
Kasih tahu Bali is part of us.
Dan kita bukan Malaysia.
Jadi kamu jadi duta besar juga dong.
Ada laganya tentu saja dong.
Tapi ini flashback sedikit.
Bagaimana your audition untuk sampai dapat?
Role yang sekarang ini masih misterius apa.
Tapi pasti kita akan bangga lah istilahnya. Lucunya.
Ini salah satu role yang penting ya di Star Trek.
Waktu lucunya sih nggak pernah nyangka juga bakal gabung di Star Trek.
Karena kemarin itu.
Saya ada film Indonesia satu, tapi akhirnya mundur.
Akhirnya saya nggak ada kerjaan gitu.
Waktu itu persiapan satu tahun untuk satu film Indonesia.
Jadi saya kayak kosong satu tahun.
Jadi akhirnya terbang ke LA buat belajar acting gitu.
Oke lah, kalau nggak ngapa-ngapain mendingan memperdalam deh.
Jadi ada sekolahnya sendiri ya?
Iya, untuk teknik audisi.
Supaya lebih smooth lah dalam melakukan audisi dalam berbahasa Inggris gitu.
Tekniknya segala macam, bla bla bla.
Itu berapa lama kursusnya?
2 bulan sih.
Jadi kayak 10 jam satu hari.
Tapi hasilnya ternyata efektif ya.
Iya, jadi masih belajar.
Jadi nggak audition.
Pada saat lagi sekolah acting, akhirnya Sabtu Minggu saya ke Disneyland kan.
Terus my manager Buci juga ikut.
Lagi di Disneyland lagi main-main, tiba-tiba dapat email dari Justin gitu.
And then I was like, ini siapa yang kayak, ini kayak ada yang ngerjain deh.
Because I don't know kalau Justin punya email aku kan.
Jadi kayak ini pasti orang ngerjain.
Ngomong kalau dia lagi ngerjain Star Trek.
And then dia.
Tapi kalimat yang pertama gimana?
Karena mereka sopan.
Karena di situ emang kayak gitu sih.
Kayak sesuatu itu kayak benar-benar so polite.
Jadi nggak langsung.
Nggak kayak gitu sih.
So like, ya kalau gitu nanti dia ngobrolin tentang karakternya.
Diceritain karakternya ini gitu.
Yang situasinya gini gini gini gini.
Jadi berarti selama
Kayak tiba-tiba dapat kayak gitu.
Petir di siang bolong.
Kalau dalam bahasa Inggrisnya it doesn't really work.
Tapi wow, luar biasa sekali ya.
Dan setelah itu langsung jadi bagian dan syutingnya 4 bulan ya.
almost dari juni selesai oktober

Sekitar ya.

4 bulan. Oke.
Kita break sebentar, Joe.
tapi waktu ini kita udah udah
Berarti selama ini Justinnya juga memperhatikan ya kiprah.

lagi ambil kursus ini actingnya
perbincangan bersama jo taslim akan kita lanjutkan sesaat lagi tetaplah bersama inside
perbincangan bersama jo taslim akan kita lanjutkan sesaat lagi tetaplah bersama inside
Perbincangan bersama Joe Taslim akan kita lanjutkan sesaat lagi. Tetaplah bersama Insight.

lagi ambil kursus ini actingnya
perbincangan bersama jay taslim akan kita lanjutkan

Anda masih bersama Insight, kita lanjutkan kembali perbincangan.
Bersama aktor Joe Taslim yang akan tampil dalam Star Trek Beyond pada bulan Juli.
Gimana Starship Enterprise dalamnya?
Dalamnya keren sih.
Walaupun itu di studio, itu set, tapi pada saat saya test cam pertama kali.
Test camp datang lihat gitu, lihat bangkunya James T. Kirk di situ.
Coba dudukin di situ kan.
Kayak adegan-adegan lari-lari segala macam.
Mereka mau kayak test cam lah untuk kostumnya, untuk.
Untuk gimana bawain karakternya.
Jadi udah keliling-keliling, udah lari-lari.
Ini kan dari Star Trek ada si.
Dia selalu mengatakan.
Jadi di situ nanti ada si Captain Kirk dan juga tentu saja Dr. Spock ya, masih.
Masih ada Kirk, masih ada Spock, masih tim inti masih ada.
Masih ada ya. Oke.
Nah, tentu saja Joe Taslim kan sebelumnya juga sudah tampil di Fast and Furious number.
Jadi ini mungkin mereka juga tahu nama Joe Taslim karena sudah ada di Fast and Furious.
Karena Fast and Furious juga ini kan film Hollywood yang luar biasa top, apalagi.
One of the guys meninggal ya pada saat itu.
Apa yang dibawa sampai sekarang ini?
Pengalaman pertama kali menjadi aktor di Hollywood.
Salah satu seri blockbuster yang ditunggu-tunggu.
Dan saya udah lihat tuh adegannya, luar biasa.
Nggak nyangka juga sih dapet adegan yang spesial kayak gitu.
Satu scene di emang khusus untuk Ja, ada karakter yang aku mainin.
Tapi pengalaman semuanya pasti luar biasa ya.
Nggak ada kata-kata yang bisa describe how it feels gitu di syuting film Hollywood.
Apalagi itu film Hollywood pertama saya kan.
Tapi yang lebih ini sih apa yang saya dapat sih responsibility.
Kayak tanggung jawabnya juga besar gitu.
Ini semua benar-benar ya karena kan Joe seorang inilah.
Aku mau cerita di sini nih ada satu kejadian prosesnya.
Jadi saya meeting sama Justin sama koreografernya.
Mereka bilang ini harus beberapa hari.
Terus tapi karena timeline schedule begitu sudah pack banget.
Terus koreografernya bilang nggak mungkin gitu.
Jadi itu ke pressure kayak tiba-tiba, hah?
Jadi jangan 4 hari, tapi harus satu hari kelar.
Hari kan kita syuting cuma 8 jam 9 jam kan.
Nah, ini.
Pagi sampai jam 7 malam udah kelar gitu.
Udah kelar ya?
Dan semua adegan.
Joe, seorang martial artist, adegan seperti ini susah nggak?
Adegan seperti ini.
Karena ini kan this is you kan betul-betul.
Anda sebagai
Nggak pernah syuting action sebelumnya akan sangat susah sih.
Ini kombinasi antara apa dan apa? Karate, judo, taekwondo?
Martial art in general sih.
Karena karakter yang dimainin kayak dia mercenary kan.
So he is skillful dari berbagai macam bela diri gitu.
Ceritanya. Jadi dia bisa apa aja.
Dan kelihatan jauh lebih bagus dikeroyok dua orang menang.
Polisi dibantai dalam waktu beberapa detik gitu kan.
Jadi karakter yang dikasih ke saya emang he's badass.
Kalau melihat ini, sering nonton karyanya sendiri nggak?
Tapi nggak diulang-ulang, udah nonton sekali ya udah gitu.
Biasanya melihat ada semacam otokritik apa yang harusnya.
Harusnya saya begini atau.
Kritiknya sebenarnya karena ini di syuting kita cepet banget.
Aku ngerasa kalau kita punya 2 hari akan lebih bagus.
Tapi aku juga ngerasa.
Tapi aku juga dapat sesuatu bahwa in a real life.
Itu nggak ada yang smooth.
Jadi nggak ada fight yang terjadi dalam situasi kita mau bikin real fight scene.
Nggak akan ada yang namanya ngelaknya mulus.
Atau mukulnya mulus, karena dalam situasi berantem itu pasti agak messy.
Jadi di downside syuting cepet ada juga kelebihannya. Jadi make it.
Jadi lebih natural sih.
Nggak terlalu kayak orang jago yang semuanya serba.
Serba mulus gitu.
Jadi dalam real fight itu impossible sih. Iya, nah. Jadi,
Waktu pertama kali ini kan film Joe Taslim.
Di Hollywood untuk pertama kalinya. Bagaimana pengalamannya?
Karena kalau udah Star Trek, istilahnya udah punya pengalaman lah.
Ini pertama kali masuk ke Hollywood.
Pertama kali di sini saya I was super grounded ya.
Gak berani ngomong.
Nggak berani karena.
Karena di sini kayak takutnya gini.
Kayak takutnya oke, ke sini nggak boleh kacau nih, nggak boleh.
Nggak boleh bikin kesalahan. Jadi semuanya kayak.
Gitu. Jadi karena nggak mau kayak kesannya orang-orang Indonesia dibawa ke Hollywood tiba-tiba cemen atau males atau telat. Jadi.
Waktu 1 menit pun belum dijemput, saya udah standby di lobi gitu.
Jadi semuanya kayak super strict lah.
Kalau dengan Star Trek ini dari 1 sampai 10.
Berapa bagaimana memainkan karakternya, actionnya, how happy?
The process waktu pengambilan gambar juga semuanya berjalan sangat lancar sih.
And then sekarang udah mulai lebih relax karena udah pernah kerja sebelumnya.
Jadi udah berani lah, udah berani ibaratnya bercanda-bercanda.
Kalau dulu saya kayak udah kayak soldier, kayak ninja gitu.
Manggil siap gitu, duduk duduk.
Karena udah mulai ngobrol.
Sekarang langsung.
Saya lihat dulu ya.
Nah, ini kan kita lihat yang Fast and Furious.
Joe, ini laganya kan karena mungkin karena di The Raid juga karakter yang dimainkan kan karakter yang action gitu.
Dan juga katanya nanti di Star Trek juga ada berantem berantemnya.
Is this ini yang mau dijadikan your benar-benar persona?
Yang ke depan ke depannya mungkin dalam memilih.
Enggak juga sih, cuma sekarang kan Hollywood sekarang setelah film The Raid.
Nggak cuma bisa acting, tapi juga bisa berantem gitu.
So otomatis akan ada kayak lumayan stereotype lah bahwa mereka kalau misalkan ada satu role looking for like Asians.
Like a Jackie Chan or a Bruce Lee.
Probably Tony Jaa, Lee Byung Hun from Korea. So.
Jadi kayak pasar itu akan ada, aku akan masuk di situ. Tapi for me as an actor sih harusnya enggak sih, harusnya enggak terkotak-kotakan seperti itu.
Jadi film apa pun itu balik lagi selama skripnya bagus, we work with the great people, genre apa aja harusnya nggak masalah sih.
Tapi kalau dari segi your martial art atau misalnya judo, taekwondo, silat itu masih terus menerus lakukan training?
Latihan terus setiap hari sih. Latihan terus menerus. Latihan setiap hari masih terus. Cuman judo udah jarang, cuman sekarang lebih ke physically.
Because I realize kalau as an actor kita nggak tahu kan film berikutnya itu apakah akan film bela dirinya judo, apakah silat atau kungfu.
Jadi kita nggak butuh waktu banyak, kita more focus to technical.
jadi semuanya physically semuanya ready
Udah siap gitu.
We will never know apa yang akan datang. Tiba-tiba suruh main aikido atau main wushu, and then tiba-tiba fisik kita nggak kuat gitu kan.
Karena hanya satu film ya di mana Joe nggak ada action actionnya ya, lebih ke romance-nya gitu kan.
Dalam waktu yang sangat singkat ya.
Dari domestik lah istilahnya, nasional, terus langsung ini menurut Joe karena lebih faktor the rate-nya atau apanya ya?
Atau memang sekarang arah yang dicari oleh box office atau Hollywood itu memang kombinasi antara keterampilan berlaga dan lain sebagainya?
Sekarang emang nggak bisa dipungkiri untuk karir saya pribadi ya.
Untuk saya pribadi nggak bisa dipungkiri emang The Raid itu buka pintu begitu banyak sampai ke luar negeri gitu.
karena emang fenomenal ya waktu itu
Karena The Raid itu emang kayak jadi kiblat semua film action di Hollywood.
Lihat ini feel, ini energi yang mereka mau pengen dapat gitu.
Padahal di The Raid sendiri nggak ada gerakan akrobatik, semuanya.
Dari ujung, dari awal sampai akhir. Jadi penonton tuh.
Betul-betul Nggak cuma nonton orang berantem, tapi dia ngerasain emosinya, dia ngerasain tensionnya, dia ngerasain what they're fighting for gitu.
Jadi penonton tuh dibawa, that's the energy yang Hollywood sekarang mau capture gitu.
Dan The Raid jadi salah satu film yang jadi.
Maybe karena baru beberapa film juga kan.
Tapi menurut Joe sendiri karena lebih faktor actionnya atau lebih faktor actingnya atau ya you're good looking?
I think gini, I had an audition in Vancouver gitu untuk satu film yang aku dapat gitu, tapi aku nggak bisa kerjain.
Harusnya aku syuting di setelah Star Trek, aku syuting lagi salah satu film di Vancouver, another movie.
Oh, sekarang udah mulai sombong ya.
I realize ternyata dari justru pengalaman kayak baru beberapa film, I realize ternyata untuk karir kita ke depannya mau maju ke depan seperti apa.
Project yang kita pilih gitu. Kita ngerasa sync nggak sama project itu, kita ngerasa kita sanggup nggak gitu.
Mendingan jangan gitu.
Soalnya supaya kita bisa, oh ini harusnya karakternya Joe Taslim loh di sini.
Kita break sebentar, tapi kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini. Perbincangan yang sangat menarik bersama Joe Taslim, Star Trek Beyond.

kita lanjutkan kembali perbincangan bersama joe taslim star trek beyond
Perbincangan bersama aktor Joe Taslim yang akan tampil dalam Star Trek Beyond pada bulan Juli. Joe, again.
Gimana Starship Enterprise dalamnya?
Oh, dalamnya keren sih. Walaupun itu di studio, itu set, tapi pada saat saya test cam pertama kali,
Tascam datang lihat gitu, lihat bangkunya James T. Kirk di situ, dan coba dudukin di situ kan.
Terus ada kayak adegan-adegan di situ lari-lari segala macam, mereka mau kayak test cam lah untuk.
Untuk kostumnya, untuk gimana bawain karakternya. Jadi.
Udah keliling-keliling, udah lari-lari, jumping around there. Aduh, seru banget ya. So I
Ini coba.

Captain Kirk dan juga tentu saja Dr. Spock ya, masih.
Masih ada Kirk, masih ada Spock, masih tim inti masih ada.
Masih ada ya. Oke.
Nah, tentu saja Joe Taslim kan sebelumnya juga sudah tampil di Fast and Furious number.
Jadi ini mungkin mereka juga tahu nama Joe Taslim karena sudah ada di Fast and Furious.
Karena Fast and Furious juga ini kan film Hollywood yang luar biasa top, apalagi.
One of the guys meninggal ya pada saat itu.
Apa yang dibawa sampai sekarang ini?
Pengalaman pertama kali menjadi aktor di Hollywood, salah satu seri blockbuster yang ditunggu-tunggu.
Dan saya udah lihat tuh adegannya, luar biasa.
Nggak nyangka.
Juga sih dapat adegan yang spesial kayak gitu, satu scene di
Emang khusus untuk Ja, ada karakter yang aku mainin.
Tapi pengalaman semuanya pasti luar biasa ya.
Nggak ada kata-kata yang bisa describe how it feels gitu di syuting film Hollywood.
Apalagi itu film Hollywood pertama saya kan.
Tapi yang lebih ini sih apa yang saya dapat sih responsibility.
Kayak tanggung jawabnya juga besar gitu.
Ini semua benar-benar ya.
Karena kan Joe seorang inilah, you're a martial artist ya.
Aku mau cerita di sini nih ada satu kejadian prosesnya.
Jadi saya meeting sama Justin sama koreografernya.
Mereka bilang ini harus beberapa hari.
Terus tapi karena timeline schedule begitu sudah pack banget.
Terus koreografernya bilang nggak mungkin gitu.
Jadi itu kayak pressure kayak tiba-tiba, hah?
Jadi jangan 4 hari, tapi harus satu hari kelar.
Hari kan kita syuting cuma 8 jam, 9 jam kan.
Nah, ini.
Pagi sampai jam 7 malam udah kelar gitu.
Udah kelar ya?
Dan semua adegan.
Joe, seorang martial artist, adegan seperti ini susah nggak?
Adegan seperti ini.
Karena ini kan this is you kan betul-betul.
Anda sebagai
Punya basic.
Nggak pernah syuting action sebelumnya akan sangat susah sih.
Ini kombinasi antara apa dan apa? Karate, judo, taekwondo?
Ini martial art in general sih. General.
Karena karakter yang dimainin kayak dia mercenary kan.
So he is skillful dari berbagai macam bela diri gitu.
Ceritanya. Jadi dia bisa apa aja.
Dan kelihatan jauh lebih bagus. Dua.
Tiga polisi dibantai dalam waktu beberapa detik gitu kan.
Jadi karakter yang dikasih ke saya emang he's.
Kalau melihat ini, sering nonton karyanya sendiri nggak?
Kadang-kadang, tapi nggak diulang-ulang, udah nonton sekali ya udah gitu.
Biasanya melihat ada semacam otokritik apa yang harusnya.
Harusnya saya begini atau.
Kritiknya sebenarnya karena ini di syuting kita cepet banget.
Aku ngerasa kalau kita punya 2 hari akan lebih bagus.
Tapi aku juga ngerasa.
Tapi aku juga dapat sesuatu bahwa in a real life.
In a real fight itu nggak ada yang smooth.
Jadi nggak ada.
Fight yang terjadi dalam situasi kita mau bikin real fight scene.
Nggak akan ada yang namanya ngelaknya mulus.
Atau mukulnya mulus.
Karena dalam situasi berantem itu pasti agak messy.
Ada juga kelebihannya, jadi make it.
Jadi lebih natural sih.
Nggak terlalu kayak orang jago yang semuanya serba.
Serba mulus gitu.
Jadi dalam real fight itu impossible sih.
Waktu pertama kali.
Ini kan film Joe Taslim di Hollywood yang pertama kalinya.
Karena kalau udah Star Trek.
Istilahnya udah punya pengalaman lah.
Ini pertama kali masuk ke Hollywood.
Pertama kali di sini saya was.
Nggak berani karena.
Karena di sini kayak takutnya gini.
Kayak takutnya oke, ke sini nggak boleh kacau nih, nggak boleh.
Nggak boleh bikin kesalahan.
Jadi semuanya kayak.
Karena nggak mau kayak kesannya orang-orang Indonesia dibawa ke Hollywood tiba-tiba cemen atau males atau telat.
Jadi waktu 1 menit pun belum dijemput saya udah standby di lobi gitu.
Jadi semuanya kayak super strict lah.
Dan happy dengan performance itu kalau
Kalau dengan Star Trek ini dari 1 sampai 10 berapa yo?
Bagaimana memainkan karakternya, actionnya.
The proses waktu pengambilan gambar juga semuanya berjalan sangat lancar sih.
And then sekarang udah mulai lebih relax.
Karena udah pernah kerja sebelumnya.
Jadi udah berani lah.
Udah berani ibaratnya bercanda-bercanda.
Kalau dulu saya kayak udah kayak soldier, kayak ninja gitu.
Manggil siap gitu, duduk, duduk. Kalau
Sekarang Karena udah mulai ngobrol.
Sekarang langsung.
Saya lihat dulu ya.
Nah, ini kan kita lihat yang Fast and Furious.
Joe, ini laganya kan karena mungkin karena di The Raid juga karakter yang dimainkan kan karakter yang action gitu.
Dan juga katanya nanti di Star Trek juga ada berantem berantemnya.
Is this ini yang mau dijadikan your benar-benar persona on the screen?
Yang ke depan ke depannya mungkin dalam memilih.
Enggak juga sih.
Cuma sekarang kan Hollywood sekarang setelah film The Raid.
Ya, nggak cuma bisa acting tapi juga bisa berantem gitu.
So otomatis akan ada kayak lumayan stereotype lah bahwa mereka kalau misalkan ada satu role looking for like Asian.
So, jadi kayak pasar itu akan ada, aku akan masuk di situ.
Tapi for me as an actor sih harusnya enggak sih.
Harusnya nggak terkotak-kotakan seperti itu.
Jadi film apa pun itu balik lagi selama skripnya bagus.
Genre apa aja harusnya nggak masalah sih.
Tapi kalau dari segi your martial art atau misalnya judo, taekwondo, silat itu masih terus menerus lakukan training?
Latihan setiap hari masih terus.
Cuman judo udah jarang.
Cuman sekarang lebih ke physically.
Because I realize kalau as an actor kita nggak tahu kan film berikutnya itu apakah akan film bela dirinya judo, apakah silat atau kungfu.
Jadi kita harus maintain physically, stamina semuanya selalu ready.
Jadi pada saat kita jump to the production,
Jadi kita nggak butuh waktu banyak gitu.
Jadi semua physically semua kita udah siap gitu.
We will never know apa yang akan datang.
Tiba-tiba suruh main aikido atau main wushu, and then tiba-tiba fisik kita nggak kuat gitu kan.
Karena hanya satu film ya di mana Joe nggak ada action actionnya ya, lebih ke romance-nya gitu kan.
Tapi kalau kita lihat ya karirnya, kiprahnya Joe.
Itu dalam waktu yang sangat singkat ya.
Dari domestik lah istilahnya, nasional, terus langsung.
Ini menurut Joe karena lebih faktor The Raid-nya atau apanya ya?
Atau memang sekarang arah yang dicari oleh box office atau Hollywood itu memang kombinasi antara keterampilan berlaga dan lain sebagainya?
Sekarang emang nggak bisa dipungkiri untuk karir saya pribadi ya.
Untuk karya saya pribadi nggak bisa dipungkiri emang The Raid itu buka pintu begitu banyak sampai ke luar negeri gitu.
karena emang fenomenal ya waktu itu
Karena The Raid itu emang kayak jadi kiblat semua film action di Hollywood.
Lihat ini feel, ini energi yang mereka mau pengen dapat gitu.
padahal di the rate sendiri nggak ada
Gerakan akrobatik, semuanya real gitu.
Tapi emang perfeksionisnya si Gareth itu emang dia bikin setiap adegan fight scene tuh seperti delivery a drama scene gitu.
Dari ujung, dari awal sampai akhir. Jadi penonton.
Tuh nggak cuma nonton orang berantem, tapi dia ngerasain emosinya, dia ngerasain tensionnya, dia ngerasain what they're fighting for gitu. Betul-betul dramatis.
Dan The Raid jadi salah satu film yang jadi kiblatnya gitu.
Maybe karena baru beberapa film juga kan.
Tapi menurut Joe sendiri karena lebih faktor actionnya atau lebih faktor actingnya atau ya you're good looking?
I think gini, I had an audition in Vancouver gitu untuk satu film yang aku dapat gitu, tapi aku nggak bisa kerjain.
Harusnya aku syuting di setelah Star Trek, aku syuting lagi salah satu film di Vancouver, another movie.
Oh, sekarang udah mulai sombong ya.
I realize ternyata dari justru pengalaman kayak baru beberapa film, I realize ternyata untuk karir kita ke depannya.
Mau maju ke depan seperti apa, it depends on the project yang kita pilih gitu.
Mendingan jangan gitu.
Soalnya supaya kita bisa, oh ini harusnya karakternya Joe Taslim.
Kita break sebentar, tapi kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini.
Perbincangan yang sangat menarik bersama Joe Taslim, Star Trek Beyond.
Ya, kembali dalam Insight, film Prenjak.
Besutan para sineas muda Indonesia mengukir prestasi dengan terpilih sebagai film pendek terbaik dalam ajang Semaine de la Critique di Festival Film di Cannes, Perancis untuk tahun ini.
Aku tenan pengen njaluk tulung kowe. Aku lagi butuh duit tenan dan ra iso ngenteni suwe.
Sementara Kritik tahun 2016 ini merupakan kategori tertinggi dari Critics Week Cannes untuk short film atau film pendek.
Prenjak memenangkan film pendek terbaik yang dipilih dari 10 film yang diputar dalam kompetisi ini.
Finalis yang terpilih sebelumnya disaring dari 1.500 film pendek yang dikirim ke panitia festival.
Prenjak berdurasi 12 menit 40 detik dengan latar belakang kultur lama di Yogyakarta.
Prenjak menjadi film ketiga sutradara Wregas Bhanuteja yang berlaga di festival internasional.
Sebelumnya, Wregas telah mengukir prestasi dengan film Lembusura di Festival Film Berlin tahun 2015.
Chopin di Hong Kong Film Festival pada tahun 2016.
Nah, hanya dalam waktu 2 hari syuting film Prenjak selesai dilakukan dan kemudian didaftarkan dalam ajang Festival Film Cannes tahun 2016.
Kini telah hadir di studio bersama saya Regas Banoteja, sutradara film Prenjak, dan ditemani oleh Ersha Ruswandono, sinematografer film Prenjak.
Gimana perasaannya? Karena ini merupakan salah satu festival yang lumayan ya, bergengsi.
Apa makna memenangkan Semaine de la Critique ini bagi Anda sebagai sutradara film Prenjak?
Kami sebagai pembuat film itu selalu menganggap Cannes sebagai festival paling tinggi di dunia ya waktu itu.
Dan kami sangat kagum dengan sutradara-sutradara yang berkompetisi di dalamnya gitu.
Di tahun ini, di usia kami yang ke-23, kami berkesempatan untuk berkompetisi di sana.
Iya, ini baru 23, muda-muda sekali. Biasanya orang masih suka main-main ini dalam usia ini.
Tapi sebenarnya yang paling penting bagi saya ketika memenangkan ini adalah justru ini menjadi semangat atau menjadi pemantik semangat kita untuk balik ke Indonesia dan berkarya film lagi.
Karena pengalaman bertemu dengan sutradara-sutradara lain di sana, kita berdiskusi, bertukar pikiran, itu sangat membuka mata saya bahwa sinema itu sangat luas.
Dan banyak sekali yang bisa dieksplorasi.
Sementara saya yang hanya saya tahu hanyalah sinema di Indonesia dan di sekitarnya gitu.
Jadi ini membuka mata Anda ya ternyata.
sangat membuka mata
Industri perfilman itu luar biasa.
Besarnya. Kalau Anda sendiri, Ersha, apa kesannya waktu ternyata filmnya dipilih, perasaannya ketika Prenja sebagai pemenangnya keluar?
Ketika Prenjak diumumin, ya itu kan diumumin menggunakan bahasa Prancis.
Jadi kita tuh kayak mengeja gitu.
pernjak kita buka ini dan pernjak kita buka itu
Tapi ketika ada translator bahasa Inggrisnya dan mengucapkan Prenjak, saya langsung nangis ketika itu.
Kayak nggak percaya sebenarnya kalau Prenjak itu akan menang.
Tapi ada sebenarnya kan harapan.
Makanya kan mengikut sertakan film itu kan. Karena.
Kesembilan film dalam kompetisi Semaine de la Critique itu filmnya serba bagus semua dan semua kamera yang digunakan kamera-kamera yang profesional.
Sedangkan kita hanya menggunakan 5D Mark III untuk film Prenjak ini.
Nah, ini tadi disebut ini ada 10 film yang bertaraf internasional dan Prenjak menjadi pemenangnya. Kira-kira.
Oke, mungkin bukan saja ini suatu kebanggaan dan prestasi, tapi kira-kira apa yang menjadi kriteria ataupun alasan nih para juri itu memilih film kalian?
Di awal kami masih menduga-duga kenapa ya mereka memilih film kami gitu.
Tapi suatu saat setelah pengumuman awarding itu ada salah satu seorang juri yang menemui kami.
Ah, Wregas, kami sangat suka film kamu.
Film kamu sangat sederhana, namun
Ini ngomongnya dalam bahasa Prancis atau bahasa Inggris?
bahasa mentengah bahasa inggris jadi saya paham
Sangat sederhana dan sangat puitis.
Ketika dari awal sampai akhir kami menonton film kamu, kami selalu tertawa dan kami sangat kagum.
Tapi begitu mencapai ending melihat seorang ibu bersama seorang anaknya, di situlah titik kami menangis dan di situlah kami memutuskan inilah pemenangnya.
Wah, dan saya di situ merasakan, oh, jadi itulah penilaian para juri ternyata.
Jadi karena sangat sangat menyentuh ya. Ini kalau menurut Anda kira-kira memang tidak menyangka ya akan menang, tapi kira-kira waktu disebut sebagai pemenang, apa yang menjadi kriteria bagi mereka?
Karena di sana kan juga banyak sekali tipe tipe ceritanya dan cara pengambilan gambarnya dan lain sebagainya kan.
Mungkin karena ini terlihat sangat Asia dan juri waktu itu mengatakan kalau film ini poetic, humoris, intens.
Dan waktu itu dia bilang kalau hubungan antar kedua laki dan perempuan ini nih sangat kuat gitu.
Padahal ini kan di syuting hanya dalam 2 hari ya. Dan aktornya kan juga.
Baru pertama kali main.
Baru pertama kali. Oke, sekarang kalau kita kembali ke ide ya, dari mana lahirnya ide itu, kenapa tema itu dipilih?
Ini bermula dari ide teman saya waktu SD gitu ya.
Dia suatu saat bilang ke saya bahwa, "Gas, dulu tuh waktu saya SD, saya tuh pernah pergi ke alun-alun dan bertemu seorang wanita penjual wedang ronde."
Tapi di samping menjual wedang ronde, dia juga menjual sebatang korek api dengan harga 1.000.
Loh, buat apa dengan harga 1.000? Ya, tapi dengan korek api tersebut saya bisa melihat salah satu bagian tubuh dari wanita itu.
Nah, ide ini membuat saya kayak Nyata. Oh, jadi itu pengalaman dia sendiri.
Pengalaman nyata teman saya. Hah, kenapa kamu pernah begitu? Waktu itu kenapa nggak ngajak saya gitu?
Langsung saya, ya udah ayo coba kita ke alun-alun sekarang gitu.
Ternyata di alun-alun di tahun ini sudah tidak ada. Saya udah mencari ke setiap sudut kota Jogja, sudah jarang sekali wanita yang menjual korek api tersebut. Gitu.
Nah, ide ini sangat membekas di benak saya. Saya terlalu terngiang berhari-hari, berbulan-bulan, sampai akhirnya saya putuskan ini mesti saya buat film cerita ini.
Kalau enggak, saya akan terbayang terus mengenai visual ini. Akhirnya saya putuskan dalam bentuk film.
Jadi akhirnya lahirlah cerita itu. Lahirlah cerita ini.
Nah, kalau dari segi pengambilannya dan sinematografinya lah istilahnya itu bagaimana cara?
menerjemahkan ide seperti ini ya ke layar?
Saya berdiskusi terlebih dahulu sama Wregas kayak bagaimana ini ceritanya akan berjalan, kemudian tokoh yang akan lebih ditonjolkan itu yang mana, sehingga pada shot-shotnya akan lebih menjurus kepada si aktor tersebut. Begitu.
Dan nggak pakai lighting. Oh, nggak pakai lighting sama sekali ya? Iya.
Sekarang jadi kita ngandelin matahari doang.
Karena set dari film Prenjak ini udah bagus banget dan udah jadi tanpa harus diberi lighting atau di touch up kayak gitu kan.
Memang setnya itu ya seperti ini, seperti yang di dalam film.
Jadi semuanya natural lighting.
Iya, natural dan realis.
Waktu itu memilih ini aktornya itu bagaimana dan cara meyakinkan mereka untuk setuju?
Karena ini kan unik ya dari segi ceritanya bahwa dengan menjual korek api, kalau di satu korek api 10.000 ya.
Bukan 1.000 lagi.
Dan akhirnya dia bisa dengan menyalakannya di bawah meja sehingga bisa melihat bagian tertentu, bagian intimnya lah isinya.
Jadi itu yang sebenarnya kan dijual servisnya.
Nah, ini cara meyakinkannya dan akhirnya menciptakan sesuatu yang kalau menurut saya itu menarik sekali.
Dua orang tokoh ini, yang satu namanya Rosa, yang satu namanya Yodi, dua-duanya belum pernah main film sebelumnya.
Jadi ini benar-benar pertama kali main film.
Tetapi ketika saya membuat skenario itu, benak yang terbayang di benak saya itu adalah wajah mereka gitu.

Ketemu di mana Rosa sama Yodi? Mereka.
Dua-duanya teman saat SMA.
Tetapi visual yang terbayang itu yang perempuan berwujud seperti Rosa dan yang laki-laki berwujud seperti Yodi gitu.
Dan saya udah nggak bisa membayangkan orang lain yang paling tepat.
Dan kenapa saya memilih dia adalah karena mereka tidak harus menjadi orang lain untuk memerankan ini.
Mereka cukup menjadi dirinya, tidak usah lepas dari karakternya, kalian itu sudah jadi gitu.
Ketika saya meyakinkan, saya cukup menulis skenario.
Saya pertama hanya minta opini, gimana menurutmu terhadap skenario ini gitu.
Bagus, bagus banget.
Mau nggak main di film ini?
Mereka langsung bilang mau tanpa nggak ada.
Oh, ternyata jiwa aktingnya sudah ada.
Oke, tapi ini kan di syuting dalam 2 hari, tapi dari proses lahirnya ide itu sampai akhirnya jadi itu sebenarnya membutuhkan waktu berapa lama?
1,5 tahun.
Satu setengah tahun?
Jadi sebenarnya itu yang
1,5 tahun yang lalu teman saya ini bercerita pengalamannya saat SD.
Nah, visual ini terbayang terus di benak saya sampai, wah, ini kapan saya punya kesempatan untuk memfilmkan ini gitu.
Akhirnya baru bulan Februari kemarin sempat untuk syuting di Jogja. Sempat.
Kalau dari segi teknis sejauh mana ada kesulitan atau apakah ini merupakan film yang cukup mudah sebenarnya untuk dibuat?
Dari segi teknis sih menurut saya ini mudah karena kita nggak membutuhkan lighting dan lampu segala macam yang memperlama syuting dan memperribet kayak gitu sih, Mbak.
Hanya satu kamera.
Dua lensa, satu variabel dan satu 50 mili.
Budgetnya kalau dihitung berapa totalnya?
Budgetnya kemungkinan habisnya itu untuk makan sebenarnya.
Untuk makan para kru dan kita transport.
Karena kamera pun kita dipinjami oleh bapak teman saya.
Dan para aktor dibayar nggak?
Itu teman-teman semua kan?
Kita berkarya karena teman.
Terus mungkin kalau budget di total mungkin sekitar 3 juta.
Sementara hadiahnya ini kalau tidak salah 4.000.
Wah, itu profitnya luar biasa itu.
Mengalahkan box office Hollywood juga kalau dari segi budget dan effort dan ternyata price-nya. Kita istirahat sebentar ya.
Regas dan juga Ersa. Kita akan lanjutkan.
Memang film pendek menjadi salah satu media pilihan berkarya bagi para sineas muda.
Kita akan lanjutkan pembahasannya sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Kita lanjutkan perbincangan bersama Rega Banu Teja, sutradara film Prenjak, dan juga Ersha Ruswandono, sinematografer film tersebut yang ternyata memenangkan ya Leica Cine Discovery Prize di Cannes tahun 2000.
Ini luar biasa sekali prestasinya, usianya juga masih muda-muda. Ini baru lulus ya katanya.

Kalau Ersha katanya juga baru lulus.
Tahun ini dulu.
Wow, tapi Prenjak ini bukan film pertama Wregas kan?
Kalau tidak salah sudah film ketiga ya.
Itu bisa ceritakan sedikit minat untuk membuat film itu sejak kapan dan kenapa akhirnya memilih ya mungkin lebih gampang juga dan dari segi cost-nya juga tidak terlalu ini kalau film pendek ya.
Awalnya saya di saat SMP itu selalu merasa saya tuh nggak pernah punya bakat gitu ya.
Dan kemudian waktu itu.
Ya mungkin memang minatnya nggak ke situ sih.
Jadi waktu itu di kelas 3 SMP ada semacam kompetisi film gitu di SMP gitu.
Terus saya iseng ikut dan saya waktu itu jadi aktor.
Tapi ketika jadi aktor, kok saya rasanya sering mengintervensi sutradara ya.
Menanyakan, kok kamu milihnya gini sih, kok kamu adegannya membuatnya gini sih.
Nah, di situ titik saya merasakan kayaknya saya lebih cocoknya dari sutradara deh.
Semenjak dari situ saya di SMA ikut ekstrakurikuler film, saya kuliah di IKJ ambil film, dan sampai sekarang saya udah memutuskan kayaknya jalan jalan saya di film.
Ya, yang proyek yang pertama yang pernah dibuat oleh Wregas itu.
Itu di tahun 2009, film waktu SMA, judulnya Muffler.
Itu bercerita tentang knalpot yang bersuara bising gitu ya.
Itu film, sebenarnya bisa dibilang itu film pendek pertama saya deh waktu SMA.
Itu ditayangkan di mana?
Waktu itu kita ada festival Confident di Jakarta.
Nama festivalnya Tawuran dan itu kompetisi film antar SMA.
Pertama kali di situ.
Jadi sebenarnya kalau franchise.
Sebelum Prenja kan juga ada dua film yang sudah dimasukkan ke dalam.
Jadi sebenarnya sudah tidak asing lagi ya untuk memasukkan.
Nah, memang penting ya rasanya untuk mengikut sertakan ya karyanya ke festival internasional.
Bagi saya semakin film itu ditayangkan di festival internasional dan di mancanegara, semakin banyak peluang film itu ditonton kan.
Semakin banyak orang dari berbagai negara berkesempatan untuk menonton dan memberi apresiasi.
Dan begitu ada kesempatan untuk itu, berarti cerita yang ingin saya sampaikan atau gagasan yang ingin saya sampaikan semakin banyak tersebar.
Jadi menurut saya penting sekali untuk.
Dan banyak juga belajar ya, kesempatan untuk belajar.
Untuk belajar melihat film lain.
Nah, ini sudah berapa lama Ersha berkolaborasi dengan Wregas?
Ini film kedua saya berkolaborasi dengan Wregas.
Sebelumnya The Floating Chopin yang tahun ini juga masuk ke Hong Kong International Film Festival.
Gimana? Apa yang dirasakan?
Kira-kira cocok kerjasamanya atau dari seorang sinematografer itu apa yang dia lihat itu pertama kali?
Apakah skripnya, idenya?
Saya merasa cocok sama Wregas karena saya selalu suka cerita-cerita yang dia buat itu selalu kuat.
Dan dalam menyampaikan di dalam film-filmnya tuh Warga selalu punya meaning dalam film-filmnya gitu.
Jadi nggak sekedar membuat film.
Tapi bisa juga penonton tuh merasakan adanya sesuatu dalam filmnya Wregas.
Jadi dan memang terbukti ada karena akhirnya kan menang.
Tapi Anda sendiri saya tertarik ya.
Ersha ini masih 23 tahun umurnya.
Belum lulus kan ya?

Ya, 2 tahun di Bawah Gas.
Kenapa memilih menjadi sinematografer ini?
Sudah obsesi dari dulu.
Sebenarnya saya kalau di kampus saya mayornya penyutradaraan.
Tapi karena saya suka fotografi sejak SMP.
Terus saya punya ketertarikan di visual lebih daripada untuk menyutradarai.
Saya merasa seperti itu sih.
Jadi lebih jiwa artistiknya lebih ke
Saya akhirnya berkolaborasi dengan Wregas.
Karena Wregas punya cerita yang kuat.
Saya bisa mempunyai visual yang lebih kuat.
Jadi kayak ya udah kita bersama aja.
Film-film favoritnya yang menjadi inginlah menjadi acuan lah kalau sebagai seorang sinematografer.
Karena dia dari segi artistik color palette-nya selalu rapi.
Contoh film-filmnya apa apa saja?
Limited, terus yang di hotel itu saya.
Grand Budapest itu menarik ya.
Jadi kayak ada buku cerita ya di situ.
Kalau ini Frega sendiri, kira-kira siapa yang jadi referensi misalnya kalau suatu hari ingin membuat
Ini kan ada pasti rencana membuat feature length film ya.
Kira-kira seperti apa nanti?
Kalau sutradara Indonesia yang saya kagumi dua-duanya sudah almarhum.
Pak Asrul Sani almarhum sama Pak Teguh Karya.
Kalau dari Pak Asrul Sani filmnya Apa Yang Kau Cari Palu.

Dari Pak Teguh Karya, Secangkir Kopi Pahit.
Kalau yang internasional siapa?
Yang internasional dua-duanya sutradara Asia.
Yang pertama Naomi Kawase dari Jepang.
Yang satu lagi Kim Ki-duk dari Korea.
Oke, nah apa yang dicari? Kenapa mereka ini menjadi point of reference nya bagi Regas?
Bagi saya mereka lebih menonjolkan bagaimana sebuah rasa dibandingkan sebuah cerita ya.
Bahwa rasa itu lebih penting untuk disampaikan.
Sehingga penonton bisa merasakan emosi maupun perasaan tokoh di film itu.
Dibanding kita harus rumit untuk menyusun sebuah cerita gitu.
Nah, bagi saya rasa itu sangat kuat untuk ditonjolkan gitu.
Maka saya pengen juga berbagi rasa itu.
Nah, kira-kira nanti kalau ini kan 12 menit ya film Prenjak.
Nanti kalau misalnya harus 90 menit begitu.
Itu kira-kira sudah ada ide untuk seperti apa?
Karena walaupun rasa itu sangat penting, tapi kan jalan ceritanya kan juga untuk supaya bisa tahan nafas.
Sampai 90 menit itu kan harus ada yang jauh lebih ini dalam lah istilahnya.
Sejujurnya setelah Prenjak ini semua teman-teman di Jogja sudah bilang bahwa.
Gas, ini udah saatnya kamu develop film panjang gitu ya.
Tapi kalau bisa dibilang sejujurnya saya belum ada cerita sedikit pun yang terbayang di benak saya itu mau mencari apa.
Sepertinya saya butuh istirahat 1 sampai 2 minggu dulu setelah pulang dari Cannes kemarin.
Kirain 1 atau 2 tahun. 1 sampai 2.
Minggu aja.
Untuk mulai menyusun strategi.
Untuk mulai menyusun kapan mulai riset.
Kapan mulai menulis?
Untuk akhirnya saya akan menulis film panjang.
Dan saya rasa film pendek dan film panjang itu ibarat kita berlari ya.
Kalau film pendek tuh kita lari 2 kilo.
Sprint gitu ya.
Sekarang film panjang kita harus maraton 10 kilo gitu, 10K.
Dan saya rasa nafas saya udah bisa mulai cukup kuat untuk bisa merasakan 90 menit inilah.
Kira-kira berapa film pendek lagi yang perlu dilahirkan sebelum akhirnya berani untuk maraton?
Ini secara festival internasional Perenjak adalah film pendek ketiga.
Kalau secara.
pengkaryaan ini film pendek kelima.
Saya rasa 5 film pendek ini sudah cukup untuk.
Sudah cukup ya.
Jadi setelah ini mungkin akan langsung.
Dan Ersha nanti akan terus mendampingi sebagai sinematografer kira-kira kolaborasi.
Nah, kembali ke Prenjak, The Year of Monkey.
Ini namanya juga dari mana keluar idenya itu?
Judul Prenjak sebenarnya ketika memberi judul itu saya waktu itu hanya judul sementara.
Perenjak itu nama seekor burung kan.
Dan kenapa nama Seekor Burung?
Karena perenjak adalah burung yang ketika berkicau itu penanda tamu datang gitu.
Saya suka aja nama nama Perenjak itu gitu.
Nah, mungkin tamu yang dimaksud di sini adalah Kans.
Sementara In the Year of Monkey tidak ada kaitannya sama sekali dengan cerita maupun dengan judul sebelumnya.
Kami rata-rata pembuat film ini lahir tahun 1992 gitu ya.
Dan kami bersio monyet.
Dan tahun 2016 ini adalah tahun monyet.
Jadi kami punya harapan ini akan jadi tahun kita gitu.
Ternyata puji syukur menjadi tahun kita. Gitu.
Oke, jadi dapat berkah lah istilahnya.
Wow, Regas dan juga Ersha ya, sukses ya.
Ini kapan ini lulusnya, graduationnya?
Akhir tahun ini graduation-nya. Akhir tahun ini.
Selamat ya. Ini harus membuat proyek-proyek juga atau bisa menggunakan Imprencek ini sebagai hasil.
Itu masuk nggak ke dalam ini?
Ke dalam istilahnya kredit.
Itu nggak masuk juga ya. Nggak masuk di kampus Harus bikin.
harus bikin baru ya
harus bikin baru ya
Harus segera.
Oke ya, Ersha dan juga Regas, kita tunggu karya-karya berikutnya.
Apalagi kalau sudah ada cita-cita untuk membuat karya panjang.
Dan saya rasa ini akan menjadi sesuatu yang luar biasa.
Bakatnya sudah tidak perlu lagi dicari-cari ya.
Sudah ada di situ.
Ya, dan memang Indonesia memiliki banyak sekali sineas muda yang berbakat.
Dan tidak sedikit yang mengharumkan nama Indonesia di kancah dunia.
Nah, ide kreatif dan inovatif juga disiplin dan dedikasi tentu saja menjadi kunci.
Untuk menorehkan prestasi.
Nah, tentunya diharapkan akan lebih banyak lagi sineas-sineas muda.
Seperti Rega, Ersha, dan juga teman kita Joe Taslim.
Yang membuat film-film bermutu dan juga tentu saja mendapat apresiasi.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Oleh sebab itu, para sineas muda inilah yang menjadi masa depan industri film tanah air.
Dan perlu kita dukung dan banggakan.
Ya, saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.